Dan langsung saja kita bergabung dengan Mahardika Utama yang mengikuti arak-arakan pemenang medali Olimpiade.
Saat ini saya ada berada di atas bus terbuka yang membawa para pahlawan olahraga Indonesia yang baru saja berjuang di ajang Olimpiade.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Tontowi Ahmad, peraih medali emas di ajang Olimpiade.
Mas Tontowi, selamat datang kembali di tanah air dan selamat untuk medali emasnya.
Bagaimana dengan respon yang sangat sangat luar biasa ini?
Ya, nggak menyangka ya penyambutannya sangat luar biasa ini.
Ya, saya berterima kasih juga untuk Bapak Menteri yang sudah menyambut dengan meriah seperti ini.
Apa yang akan Anda lakukan saat ini dan selama berada di sana, apa yang sangat, sangat Anda rindukan dari Indonesia?
Apa? Persiapan apa?
Oh ya, sangat rindukan ya, mungkin lama juga kita nggak berkonvoi seperti ini.
Dan saya juga sangat bangga bisa memberikan.
Adalah generasi emas ke kamera raihan emasnya.
Ditujukan untuk siapa nih? 17 Agustus ini emas ini didapat waktu itu.
Pastinya untuk Indonesia yang sedang berulang tahun.
Oke, terima kasih Mas Owi.
Dan Eva, jangan lupakan juga selain Tantowi dan juga Liliana, ada Sri Wahyuni peraih medali pertama.
Di ajang Olimpiade.
Halo Mbak, selamat untuk medalinya.
Bagaimana, apa yang Anda rasakan saat ini dengan sambutan yang sangat meriah ini?
Alhamdulillah, apa namanya, meriah sekali.
Untuk siapa medali ini Anda akan berikan?
Untuk Indonesia tentunya.
Terus mau disimpan aja dulu.
terus fokus buat olimpik dua ribu dua puluh aja

Di Rio itu belum, bukan terakhir ya? Belum.
Saat ini juga saya sudah dengan Bapak Menteri ini, Pak Imam Nahrawi.
Atlet-atlet Anda ini sudah menorehkan prestasi yang sangat luar biasa.
Apa apresiasi dari pemerintah selain bonus tentunya yang akan diberikan pada para atlet ini?
Ya, tentu tunjangan hari tua harus kita siapkan seumur hidup.
Karena mereka ini adalah pahlawan olahraga.
Dan tentu juga kita harus memperhatikan.
Bagaimana para pelatih, asisten pelatih, dan tentu pemecahan medali yang telah dilakukan oleh.
Berapa besaran bonus yang atau tunjangan yang akan?
Bagi peraih medali emas, setiap mendapatkan 20 juta, perak 15 juta, dan perunggu 10 juta rupiah.
Yang itu kita berikan setiap tahun selama hidup.
Seumur hidup ya.
Ini bentuk apresiasi negara terhadap prestasi yang telah ditorehkan oleh putra-putri bangsa.
Lalu target selanjutnya setelah.
Olimpiade ini masih akan banyak ajang-ajang yang akan ada di depan mata.
Ya, saya kira kita semua sekarang dengan Olimpiade ini kita ingin lebih fokus lagi.
Bahwa semua atlet kita harus bermimpi membangun satu tekad dan pikiran untuk menjadi olimpian.
Setelah ini apa yang akan dilakukan?
Apakah akan langsung ke istana atau ada prosesi lainnya?
Habis ini semua kita akan berhenti dulu di kantor Kementerian Pemuda Olahraga.
Akan potong tumpeng sebagai selamatan bagi hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-71.
Setiap kali bus terbuka ini atau bandros ini melewati jembatan penyeberangan di jalan tol, teriakan Indonesia.
Indonesia selalu menggema oleh warga yang kerap menunggu.
Dan saat ini juga saya sudah dengan Cici Butet ini.
Tanggapannya dengan respon yang sangat meriah ini?
Ya, luar biasa ya.
Seperti yang saya sering bilang, walaupun perjalanan kita udah capek banget, memakan waktu 2 hari, tapi lihat penyambutan dan penjemputan yang luar biasa, hilang rasa capeknya gitu.
Final dilewati dengan sangat-sangat mudah.
Yang paling sulit kita di semifinal ya, ketemu Cina dan kita bisa melewati itu.
Dan waktu final kita udah lebih yakin lagi untuk bisa merebut medali emas.
Oke, selamat bergabung lagi dengan keluarga.
Eva, saat ini saya akan terus memberikan kabar pada Anda.
Walaupun mungkin dengan segala resiko seperti sinyal yang naik turun, seperti silih berganti dengan media-media lain yang memenuhi bus terbuka ini.
Dan nanti saya akan terus mengabarkan lagi kemeriahan dan juga euforia yang ada di atas bus terbuka yang membawa para pahlawan Indonesia di bidang olahraga.
2016. Iya, Eva.
Meskipun jaringan memang tidak terlalu lancar begitu karena kita menggunakan jaringan.
Keirian saya kepada Anda tidak berkurang.
Mahardika, Anda di sana bersama para pahlawan olahraga kita.
Dan merasakan bagaimana euforia kemenangan, kemudian ini bisa menjadi momentum untuk juga meningkatkan rasa semangat begitu.